Politikus Partai Demokrat Andi Arief tidak ditahan dan diperbolehkan pulang oleh pihak kepolisian.
Usai mendapat rekomendasi menjalani rehabilitasi oleh BNN.
Dan keputusan ini membuat pihak banyak menganggap sebagai preseden buruk bagi pemberantasan narkoba di Indonesia.
Salah satunya datang dari musisi Iwa K yang juga pernah terjerat kasus narkotika.
Inilah cuitan dari musisi Iwa K yang mempertanyakan perlakuan terhadap Andi Arief.
Yang tidak ditahan selama menunggu proses asesmen terkait kasus narkotika.
Iwa K mengaku perlakuan terhadap Andi Arief berbeda saat Iwa K tertangkap tangan membawa ganja.
Saat menjalani proses asesmen, Iwa K tidak diperbolehkan pulang.
Melainkan menunggu hasil asesmen di kantor BNN.
Keputusan untuk tidak menahan Andi Arief juga mendapat tentangan dari Ketua Gerakan Anti Narkotika Granat Henry Yosodiningrat.
Menurut Henry, kepolisian sebenarnya memiliki bukti kuat untuk menahan Andi Arief.
Keputusan ini pun dianggap menjadi preseden buruk dalam upaya pemberantasan narkoba.
Sebelumnya politikus Partai Demokrat Andi Arief sudah dipulangkan dari Bareskrim Polri sejak Selasa malam.
Kadiv Humas Polri Irjen Pol Muhammad Iqbal mengatakan.
Berdasarkan hasil tes urin dan pemeriksaan petugas,
Andi Arief dikategorikan hanya sebagai pengguna dan tidak terlibat jaringan pengedar narkoba.
Andi tidak ditahan selain karena tidak ditemukan barang bukti narkoba.
Perkaranya juga tidak dilanjutkan ke proses.

Sementara itu pihak keluarga meminta agar Andi Arief dirawat jalan dan menjalani rehabilitasi secara berkala.
Sehingga tidak perlu tinggal di panti rehabilitasi.
Alasannya, tingkat kecanduan Andi Arief rendah.
Tidak ada barang bukti narkotika pada tersangka AA.
Tersangka AA tidak terlibat jaringan kejahatan narkoba.
Direkomendasikan untuk dilakukan assessment.
Kasus narkoba yang menjerat Andi Arief mengundang komentar berbagai pihak.
Termasuk mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Mahfud MD.
Mahfud MD dan Andi Arief sempat melakukan perang pendapat di media sosial.
Mahfud MD sempat mencuit ulang perdebatan dirinya dengan Andi Arief di Twitter.
Soal hoax 7 kontainer surat suara dalam kondisi tercoblos pada Januari lalu.
Dalam perdebatan itu, Mahfud juga sempat menyinggung tweet lamanya soal narkoba dapat membunuh anak bangsa.
Dalam cuitannya hari ini, Andi meminta Mahfud MD untuk jangan berspekulasi soal kejadian yang menimpanya.
Andi Arief juga mengancam akan menuntut Mahfud MD dan meminta lembaga yang memberinya gelar profesor untuk mencabut gelar itu.
Karena Andi menilai Mahfud MD sok tahu dan sok benar.